Ya, pemirsa, tiga terduga pelaku pembakaran bendera saat peringatan Hari Santri Nasional telah meminta maaf.
Hingga Selasa malam, status ketiga terduga pelaku tersebut masih sebagai saksi.
Permohonan maaf terduga pelaku disampaikan di Mapolres Garut.
Dalam pengakuannya, salah satu terduga pelaku menyatakan pembakaran bendera dilakukan secara spontan tanpa ada perintah dari organisasi.
Alasannya, bendera yang dibakar merupakan bendera organisasi terlarang HTI.
Satu itu merupakan respon spontanitas kami.
Tidak ada kaitannya sedikit pun dengan kebijakan Banser.
Itu mutlak dari spontan respon kami.
Yang kedua, bendera yang kami bakar itu ketika kejadian HSN kemarin itu merupakan bendera yang terlarang oleh pemerintah yang sudah dilarang, yaitu bendera HTI.
Dan yang ketiga mungkin.
Saya di sini meminta maaf kepada seluruh elemen masyarakat, wabil khusus umat Islam, apabila dengan peristiwa ini menjadikan ketidaknyamanan.
Polisi sebelumnya telah mengamankan tiga orang atas kejadian ini.
Mereka di antaranya adalah panitia Hari Santri Nasional Limbangan serta dua orang anggota Banser.
Polisi juga mengamankan barang bukti di antaranya berupa pakaian seragam Banser dan korek api.
Polisi menyatakan gelar perkara terbuka dilakukan Selasa malam.
Kita mengamankan ke sini kan kaitannya dengan situasi dan kondisi agar tidak membuat keruh.
Bukan karena ada dari MUI enggak, maksudnya dari
MUI kan sudah menyampaikan kaitan dengan apa yang disampaikan kemarin di Limbangan.
Yang intinya menyerahkan sepenuhnya proses hukum kalau memang ada kaitan dengan melanggar hukum.
Menanggapi kasus ini, Kementerian Koordinator Politik Hukum dan HAM telah mengadakan rapat koordinasi yang dihadiri oleh Kapolri, Kejaksaan Agung,
Kementerian Hukum dan HAM, Kementerian Dalam Negeri, serta Majelis Ulama Indonesia dan Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Menko Polhukam mengungkapkan jika pengurus besar NU dan GP Ansor ikut menyayangkan kejadian tersebut dan menyerahkan proses hukum kasus ini ke kepolisian.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia meminta semua pihak menahan diri dan menghimbau para tokoh agama dan ormas untuk ikut menenangkan masyarakat.
Majelis Ulama Indonesia juga mengharapkan bantuan dari para ulama, tokoh-tokoh ormas, ustadz, kiai.
Untuk bisa menenangkan suasana.
untuk bisa menenangkan suasana
Majelis Ulama Indonesia tidak ingin kasus seperti ini menimbulkan tidak hanya kegaduhan, tapi menimbulkan merusak kebersamaan sebagai anak bangsa.
kasus ini menjadi rame diperpinjangkan setelah beredarnya sebuah video yang memperlihatkan beberapa orang membakar sebuah pendera saat peringatan dari sandrine nasional dua puluh dua oktober lalu